Keuangannya masih rendah dan orang yang pendapatannya cukup pun belum tentu bisa mengelola keuangan dengan baik. Lalu bagaimana cara agar hidup tenang dan sehat finansial? Apakah menggunakan jasa perencana keuangan sebagai sebuah solusi? Berikut informasinya untuk Anda. Perencanaan keuangan merupakan salah satu hal penting dalam kehidupan agar kondisinya tetap stabil. Namun di Indonesia, kondisi tersebut belum sepenuhnya diikuti dengan literasi atau pemahaman keuangan. Berdasarkan data Otoritas Jasa Keuangan di 2019, literasi keuangan orang Indonesia berada di angka 38,03%. Walau sudah ada
Selama 3 tahun terakhir, masyarakat masih rentan atau berpotensi sakit secara finansial. Muhammad Ghifari adalah salah satu yang kini telah memahami dan sadar akan pentingnya keuangan, terutama soal perencanaan alokasi dana.
Agi yang bekerja sebagai CEO sebuah perusahaan startup di Indonesia mendapatkannya setelah menerima saran dan nasihat dari perencana keuangan.
Selama setahun menggunakan jasa tersebut, ia menjadi paham mengenai produk-produk keuangan.
Seperti saham, deposito, dan reksadana.
Dan bisa mengatur keuangannya dengan baik, bahkan dapat berinvestasi jangka panjang.
Di Financial Planet ini melalui fitur mereka yang edukasi, mereka ngajarin kita.
Mereka bikin workshop, kita dikumpulin untuk investasi di perusahaan-perusahaan terbuka dan seperti itu.
Jadi itu sangat membantu.
Di Financial Planet ini melalui fitur mereka yang edukasi, mereka ngajarin kita.
Mereka bikin workshop, kita dikumpulin untuk investasi.
Di perusahaan-perusahaan terbuka dan seperti itu.
Jadi itu sangat membantu.
Agi mengeluarkan dana 18 juta rupiah per tahun untuk menyewa jasa perencana keuangan untuk menyehatkan kondisi keuangannya.
Menggunakan jasa perencana keuangan memang tidak murah, sebab ada sejumlah proses yang harus dilalui.
Serta informasi detail dan pribadi yang akan disampaikan kepada perencana keuangan.
Untuk itu, salah seorang perencana keuangan menyarankan agar pengguna jasa wajib mengetahui profil dan portofolio pekerjaan planner yang akan pengguna pakai.
Sehingga pengetahuan dan implementasi keuangan yang ingin didapatkan pengguna benar-benar bermanfaat.
Apabila kita ingin tahu kondisi keuangan kita sehat atau tidaknya, financial planner lah yang sebenarnya bisa mengetahui atau mendiagnosanya.
Bagaimana caranya? Kita lebih sering mendengarnya dengan istilah financial check up.
Jadi kita mengecek kondisi keuangan kita. Itu urutannya banyak tuh.
Dari kita cek dulu kekayaan bersih kita, uang masuk, uang keluar kita, apakah proteksi kita sudah cukup, sampai dengan akhirnya nanti kita terkait dengan investasi.
Nah, itu semua melalui tahapan-tahapan yang memang cukup detail, ya, kita harus mengisi secara detail bagaimana sih kondisi keuangan kita, apa.
Karisma juga menyebut tidak ada segmen atau profesi tertentu untuk bisa menggunakan jasa perencana keuangan.
Menurutnya, masalah finansial bisa dimiliki setiap orang dan solusi keuangan juga bisa berbeda, sehingga tarif jasa perencana finansial pun akan berbeda pula.
Sebagai contoh, untuk perencanaan finansial komprehensif atau tingkat lanjut, harga jasa senilai 10 hingga 20 juta rupiah per klien.
Sementara untuk sebatas literasi produk keuangan, harga jasa berada di rentang 5 hingga 10 juta rupiah.
segala langkah edukasi untuk meningkatkan literasi produk keuangan
Untuk meningkatkan literasi keuangan didukung penuh Otoritas Jasa Keuangan atau OJK, salah satunya dengan financial planner. Tadi itu ini nggak jelas statusnya. Ternyata dari maling sebagai regulator dan juga yang mengawasi financial.
Menurut OJK, edukasi keuangan adalah faktor utama kesehatan finansial karena poin tersebut menjadi landasan utama masyarakat untuk menggunakan produk-produk keuangan.
Namun untuk pengambilan keputusan keuangan, OJK meminta masyarakat melakukannya tanpa ada intervensi dari pihak mana pun.
Jadi sebenarnya financial planner itu kan artinya dia memberikan suatu jasa advice ya, saran ya, bagaimana agar kita bisa merencanakan keuangan kita dengan lebih baik.
Jadi artinya dengan atau tanpa financial planner, ya kita terutama artinya masyarakat yang sudah lebih memiliki pendidikan, ya paling tidak yang basic, kita harus merencanakan sendiri keuangan kita.
Artinya kan ada pemasukan, harus ada sebagian harus kebutuhan-kebutuhan tertentu, lalu kemudian ada yang harus dikeluarkan.
OJK mendorong masyarakat untuk semakin paham terhadap produk keuangan agar bisa menggunakannya dengan baik dan bijak.
OJK pun berharap jika kesehatan finansial masyarakat semakin baik, maka ekosistem keuangan di Indonesia akan semakin baik pula.
Inesa Yuniza, Fikri Adin, Jakarta.